Kondisi lahan mangrove yang kritis di pesisir Pamekasan, Jawa Timur mendorong Sleman.
Melestarikan mangrove di pesisir desanya hampir 40 tahun lalu.
Bagaimana perjuangan Slaman menyelamatkan mangrove hingga menjadi destinasi wisata? Hutan mangrove di
Desa Lembung, Pamekasan, Madura, Jawa Timur ini.
Kondisinya kritis karena sering ditebang warga untuk dijadikan kayu bakar.
Dengan penuh kesabaran dan niat, Slaman mulai menanam mangrove.
Modalnya dari kantong sendiri.
Tidak ada modal, tidak ada, tidak seperti sekarang.
Semuanya pada melirik, semuanya pada bantu.
Tidak ada, hanya bermodal kesungguhan, kesabaran, niat yang baik, ya sudah.
Dan tidak ada yang menjadi pemandu penanaman, tidak ada.
Slaman mengaku mulai melestarikan mangrove sejak SMP tahun 19.
Niat Slaman sempat mendapat tentangan dan intimidasi sejumlah warga.
Yang menganggap kegiatannya mengancam habitat biota laut.
Yang juga jadi mata pencarian warga.
Sering kali alat-alat yang dibawa saya itu dibuang.
Post yang saya buat, yang mereka tuduhkan pada waktu itu.
Saya dianggap mau pindah ke laut, tidurnya itu dibakar talinya.
Oh, dibakar. Sama gedeknya itu dibakar.
Tapi saya tidak pernah komplain, tidak pernahnya.
Perlahan tapi pasti, usaha Slaman mengajak warga membuahkan hasil pada 2010.
Satu persatu, warga yang awalnya menentang mulai bergabung dan membantu Slaman.
Keberadaan mangrove ini telah menyelamatkan tambak-tambak milik warga.
Ya, soalnya dikira kalau untuk ditanam mangrove itu apa ya?
Nelayan pinggiran itu merasa terganggu, soalnya takut untuk mencari ikan itu.
Kalau masih belum rapat apanya ini, pohon mangrovenya ini tambah-tambah sering jebol.
Ya, ini untuk orang mencari ikan seperti kepiting di bawah mangrove ini.
Butuh waktu 20 tahun bagi Slaman untuk mengubah pola pikir warga yang menentangnya.
Kini hutan mangrove yang berada di Desa Lembung disulap menjadi ekowisata.
Yang bermanfaat bagi lingkungan dan perekonomian warga.
Nurkalis, Kompas TV, Pamekasan, Jawa Timur.